Untuk mengetahui siapa saja yang hendak menjenguk dan memberikan keamanan kepada tersangka penyebaran berita bohong atau hoax Ratna Sarumpaet,
Penyidik Direktorat Kriminal Umum Polda Metro Jaya menambah 4 kamera pengawas di dalam ruang tahanan Ratna Sarumpaet.
Selain menambahkan kamera pengawas, penyidik dan juga petugas juga menjaga ruang tahanan, juga melakukan pemeriksaan setiap makanan yang akan diberikan kepada Ratna Sarumpaet.
Ada 4 buah yang kita tambahkan di sana. Jadi nanti kita bisa memantau keluar masuknya orang ya, orang siapa yang besuk, ya, kemudian siapa yang datang, kita bisa memantau.
Dan selain itu juga beberapa makanan ya, yang makanan yang disajikan kita lakukan security food oleh Dubes Polda Metro Jaya.